Berikutnya akan saya sampaikan update data dari layanan rawatan rumah sakit untuk penderita COVID-19.
Yang sudah terkonfirmasi positif melalui pemeriksaan laboratorium.
Pada hari ini bertambah 196 orang, sehingga jumlah positif menjadi
Jumlah kasus yang sembuh meningkat 22 orang, sehingga total menjadi 134 orang.
Kemudian yang meninggal bertambah 11 orang menjadi 181 orang.
Saudara-saudara sekalian, sekali lagi gambaran-gambaran ini menunjukkan bahwa proses penularan masih berlangsung di luar.
oleh karena itu
perkembangan penularan yang terjadi di luar rumah sakit ini masih berlangsung di luar rumah sakit
Pertimbangkan kembali kalau akan bepergian ke mana pun.
Tempat yang paling aman saat ini adalah berada di rumah bersama keluarga.
Ini menjadi penting.
Oleh karena itu, pertimbangkan baik-baik.
Saya menyarankan tidak usah bepergian.
Apalagi dalam situasi yang kita lihat secara data dari hari ke hari.
Kasus ini semakin bertambah panjang.
Mari kita lindungi orang tua, kita lindungi orang dengan penyakit kronis.
Karena merekalah yang paling rentan manakala terinfeksi COVID-19 ini.
Oleh karena itu, kita jaga mereka, kita jaga anak-anak kita.
Kita awasi agar tidak tertular penyakit ini.
Kemudian saudara-saudara kita yang terpaksa harus sakit.
Mari kita jaga agar
Bisa melaksanakan perawatan sakitnya dengan maksimal.
Bisa melaksanakan isolasi diri dengan baik.
Agar tidak menular ke orang yang lain.
Sekali lagi, jaga jarak dalam berinteraksi secara sosial.
Cuci tangan pakai sabun dan air yang mengalir.
Yakinlah lebih aman berada di rumah.
Sebaiknya tidak bepergian.
Bahwa kita semua mampu untuk menjadi.
Melindungi keluarga kita, bisa melindungi anak-anak kita, bisa melindungi semua masyarakat yang ada di sekitar kita.
Dan kita yakin kita bisa melindungi bangsa ini.
Semua berawal dari kita. Indonesia pasti bisa.
Terima kasih, selamat sore. Ya, itu tadi kita dengarkan bersama perkembangan terkini terkait dengan penanganan COVID-19 di Indonesia yang disampaikan oleh Ahmad Yurianto. Ada
Beberapa poin yang bisa saya sampaikan bahwa salah satunya Kementerian Kesehatan melalui laboratorium yang ditunjuk sampai dengan saat ini sudah melakukan pengecekan atau pemeriksaan kesehatan terhadap 7.400 orang lebih.
Kemudian saat ini ada atau terdapat 48 laboratorium yang berfungsi atau beroperasi.
Dan Ahmad Yuryanto menekankan bahwa pemerintah masih akan terus menambah dengan mengaktifkan salah satunya.
Menguji dan mengaktifkan menggunakan alat diagnostik TBC yang bisa dikonversi, tadi disampaikan bisa dikonversi menjadi alat tes COVID-19.
Itu yang sekarang sedang diusahakan, sedang terus dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Kemudian sampai dengan saat ini juga sudah ada 300 ribu APD atau alat pelindung diri yang terdistribusi untuk digunakan oleh tenaga medis.
Menangani kasus COVID-19 di Indonesia, dan ini juga sudah disebar di beberapa wilayah DKI, Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, kemudian Bali dan juga beberapa provinsi lainnya.
Ada beberapa tambahan kasus positif, kemudian pasien sembuh dan pasien meninggal dunia disampaikan.
Saya akan coba sampaikan lagi bahwa sampai dengan hari ini kasus positif atau tambahan.
Kasus COVID-19 di Indonesia bertambah jumlahnya 196 kasus, total menjadi 1.986 kasus positif COVID-19.
Dengan pasien atau kasus sembuh bertambah 22 orang, total menjadi 134 orang.
Dan juga pasien COVID-19 meninggal dunia, ada penambahan kasus 11 orang sehingga pasien positif COVID-19 yang dilaporkan meninggal dunia jumlahnya